Enak aja gak datang syukuran juga.
Jalan cepetan, macet.
Gin, sorry ya, gue kalau cabut duluan gak apa-apa kan?
Soalnya gue ada janjian juga nih.
Mau ngerayain kelulusan sama anak-anak.
Itu kamu lurus dalam, ntar ada rumah makan tuh.
Lewati lagi lima rumah sebelah kanan itu rumah Yuli.
Telepon papa biar ditraktirin.
Kita bikin acara syukuran kelulusan si ganteng sama temen temennya.
Papa sih sebenarnya pengen banget.
Tapi Papa kan sekarang udah bukan bos lagi.
Jadi papa nggak bisa izin sembarangan.
Harus kalau keadaannya benar-benar urgent atau emergency.
Lah papa gimana sih, usahain dong.
Ini kan lulusan gak.
Hari ada acara selamatan lulusan kayak gitu.
Pasti bosnya ngerti.
Ikut makan, Pa.
Traktirin anak anak, Pa.
Nah gitu dong.
Bener ya, Pak ya?
Kabarin ya, Pa.
Mama tunggu nih.

Itu nggak bagus. Iya sih, gue juga setuju, Boy. Duit mereka juga malah dihabisin buat beli pilok yang gak jelas. Udah kan kayak gua nraktir lo makan ya nggak? Ayo berangkat. Mari Pak, mari Pak.
Rapi dong kalau nih makanan tuh sendoknya ditaruh yang benar. Bawel banget. Harus pakai aturan semuanya. Eh, Gin, ngomong-ngomong, ih, jorok banget sih. Ngomong-ngomong, gue gak nyangka banget deh.
eh sin coba dulu telfon ray ya sin
Udah 40 semprot kayak tadi. Ini nih, cium, harum, enak kan? Parfum mahal ya. Sin, coba dulu telepon Raya, Sin. Oh iya, bentar. Bentar ya. Halo, Sin. Halo, Ray. Kayaknya gue bakal datengnya rada telatan gitu, Ray.
Soalnya gue kan kejebak macet nih.
Ntar kalau misalnya lo nyampe duluan, lo bilang aja.
Mejanya atas nama Boy apa enggak Reva, gue lupa.
Sorry Sin, gue belum jalan nih.
Gue lagian lagi nunggu Mondi juga nih.
Mondi belum nyampe.
Ih, yaudah deh.
Fix kalau gini mah gue nyampe duluan kayaknya.
Soalnya juga macetnya udah mulai ngurang nih kayaknya.
Yaudah, pokoknya lo jangan sampai gak datang ya.
Lo mesti datang, ajak Mondi juga, oke?
Yaudah deh, gue langsung sana ya.
Dia ikut nggak?
Enak aja gak datang syukuran juga.
Jalan cepetan, macet.
Gue kalau cabut duluan gak apa-apa kan?
Soalnya gue ada janjian juga nih.
Mau ngerayain kelulusan sama anak-anak.
Masa habis makan selesai langsung cabut sih?
Kan lu udah janji mau makan sama gue.
Gue juga nungguin Mondi.
Udah gak dateng-dateng ya.
Padahal dia juga kan mau gabung sama kita.
Gue telepon Mondi bentar ya.
Di mana sih?
Kok belum nyampe sini juga?
Ini aku lagi di jalan.
Di jalan mau ke sini?
Tapi Aa kelamaan deh, A.
Aku ada janji sama anak-anak juga di Friendly Cafe.
Aku juga mau langsung ke sana kok.
Kan kebetulan anak-anak juga ngajakin aku buat ngerayain kelulusan.
Tadi Meli telepon, sekalian katanya Aa juga diajak.
Ya udah, langsung ketemu di sana aja deh.
Yaudah deh.
Kok kayaknya suara berat banget.
Enggak apa-apa. Yaudah ya.
Ini kenapa ya?
Van, Ki, sorry gue duluan ya.
Atau gue disuruh Raya nyamperin ke cafe.

yaudah salam pertengahan
akan timun ya
ki selamat malam
sori ya balik aja gitu ya

sori ya balik aja gitu ya

Bareng Babe kare.
Gin, gue duluan ya. Gak apa-apa kan?
Nggak usah ngerepotin. Gue duluan ya.
Jadi Raya gak akan pernah bisa balas perasaan gue.
Secara dia bilang kalau Mondi itu nggak tergantikan.
Apa aku bilang aja?
Mau pergi ada acara sama anak.
Pasti gak boleh.
Terus kalau dilaporin sama dewan komisaris?
Bisa diturunin lagi jabatan aku nih.
Aduh, gimana ya?
Pak Wirawan kenapa jadi gelisah kayak gitu ya?
Ada laporan yang belum kelar ya, Pak?
Atau ada laporan yang salah ke Pak Agung?
Cuma saya itu siang ini ada acara syukuran anak saya lulus SMA.
Ya udah izin aja, Pak.
Kamu tahu sendiri kan Pak Dono kamu itu gimana.
Turunin jabatan saya nanti.
Bentar lagi jam makan siang, Pak.
Iya juga sih.
Saya takut nanti kalau baliknya malah telat.
Gimana kalau pakai motor saya aja?
Pak Wirawan pakai aja ya.
Nanti saya isiin bensinnya full pokoknya.
Udah penuh kok.
Nanti 2 hari lagi kalau kosong.
Pak Wirawan boleh isiin lagi.
Ingetin ya, 2 hari lagi.
Saya berangkat dulu.